Kini kita ikuti bersama konferensi pers terkait laporan dugaan transaksi mencurigakan sebesar 300 triliun rupiah di Kementerian Keuangan.
PPATK karena saya ketua komite pengendalian tindak pidana pencucian uang, pemberantasan tindak pidana pencucian uang. Saya tanya, itu gimana tuh, benar enggak tuh? Lalu dibuka, Pak, ini ada surat tahun 2013. Kami sudah temukan indikasinya bahwa yang bersangkutan diindikasikan melakukan tindak pidana pencucian uang.
Sudah itu diteliti lagi, besoknya ditemu ternyata 500 miliar.
Nah, saudara, yang lima yang
Mungkin korupsinya itu sendiri sedikit.
Ya mungkin 10 miliar atau berapa gitu.
Tetapi pencucian uang yang banyak.
Kalau dia menerima uang misalnya korupsi 10 miliar karena gratifikasi, kan itu.
Lalu kalau di dalam ilmu intelijen keuangan itu adalah.
Di belakang dia anaknya punya rekening berapa, punya perusahaan berapa, uangnya dari mana, istrinya kekayaannya apa.
Kok sampai punya 6 perusahaan dan macam-macam gitu.
Nah, itu yang di dalam undang-undang kita supaya dikonstruksi dalam hukum tindak pidana pencucian uang.
Sehingga kalau disimpulkan di Kementerian Keuangan itu memang benar ada masalah-masalah ini, tetapi tidak semuanya benar.
Malah benarnya kalau dikaitkan dengan korupsi, itu yang dilakukan oleh Kementerian Keuangan.
Triliun dari korupsi, dari kasus-kasus itu.
Yang lain ada yang masih berjalan, ada yang sudah divonis oleh pengadilan, ada yang ya masih berproses, ada yang belum terlaporkan dan sebagainya.
Nah, itu yang diumumkan ke publik oleh Menko Polhukam.
Tetapi ingat, Menko Polhukam tidak pernah menyebut nama orang dan angka untuk setiap rekening.
Orang saya korupsi, lalu di belakang saya ini ada istri saya punya emas 2 ton, terus anak saya punya showroom, anak saya lagi yang satu.
Nah, yang begitu itu yang diduga tindak pencucian uang karena korupsi saya itu tadi yang beranak pinak.
Itu cara menghitung di intelijen keuangan.
Itu juga yang saya lakukan ketika membongkar kasus Papua.
Kalau dicari korupsi aslinya mana? Tidak ada, tapi kita tahu, bisa dicari itu di belakangnya.
Nah, itu ketemu ambil gitu.
Nah, saudara sekalian, oleh sebab itu saya tadi sudah mendapat penjelasan dari Bapak Suahasil Nazara, Wakil Menteri Keuangan.
Bapak Sekjen Pak Heru, Bapak Irjen Pak Iwan, Pak Awan, dan saya didampingi oleh Pak Sugeng Deputi 3.
Nah, saudara sekalian, kenapa
Kami mempersoalkan itu?
Karena ada Inpres nomor 2 tahun 2000.
Setiap informasi dugaan pencucian uang yang dikeluarkan oleh PPATK itu, baik karena permintaan dari instansi yang bersangkutan.
Ataupun karena inisiatif PPATK karena laporan masyarakat.
Itu begitu dikeluarkan, nanti harus ada laporannya.

Dari instansi yang bersangkutan menurut Inpres.
Feedback ya, apa namanya, reportnya itu apa?
Nah itu tadi, lalu bermacam-macam, ada yang belum, ada yang sudah, dan seterusnya, dan seterusnya.
Jadi tidak benar kalau kemudian isu berkembang di Kementerian Keuangan ada korupsi 300 triliun.
Bukan korupsi, pencucian uang.
Pencucian uang itu lebih besar dari korupsi.
Tapi tidak ngambil uang negara.
Apalagi itu dia ngambil uang pajak, itu enggak.
Mungkin ngambil uang pajaknya sedikit.
Nanti akan diselidiki.
Kasus dari 197 kasus yang dilaporkan itu.
Kasus itu tindak pidana pencucian uangnya sudah dihitung 60 triliun ya Pak Sugeng.
Sudah 60 triliun dari 7 kasus tindak pidana pencucian uangnya.
Dan selama ini kita tidak pernah mengkonstruksi kasus pencucian uang itu.
Padahal kita punya undang-undang.
Hanya ada satu, dua, tiga lah ya orang dihukum karena pencucian uang.
Padahal itu jauh lebih besar dari korupsi.
Korupsi itu terkait dengan anggaran negara yang dicuri.
Oleh Kementerian Keuangan sudah berhasil dikembalikan 7,08 triliun.
Nah, yang pencucian uangnya yang 300-an ini akan kita tindak lanjuti.
Oleh sebab itu nanti saya tadi berpikir, saudara.
Kalau misalnya ada permintaan ke kementerian untuk diselidiki tindak pencucian uang.
Kan? Terus saya harus kasihkan ke aparat penegak hukum.
KPK.
Atau kejaksaan atau polisi.
Nah, saya berpikir nanti mau saya undang.
Siapa yang memperkarakan ini kalau dalam sebulan tidak ada perkembangan.
Karena saling ngambil sendiri tidak bisa.
Begitu masuk ke satu, lalu diolah sendiri, dinikmati sendiri, tidak jalan, tidak boleh pindah ke aparat lain.
Itu salah satu penyebab macet.
Nanti kita akan panggil, kok sekian lama tidak ada perkembangan, pindah.
Dari misalnya kejaksaan ke KPK.
Jadi berdasar kesepakatan aja di sini antar pimpinan.
Kalau menunggu undang-undang itu dibuat, ya tidak selesai lagi.
Kita kesulitan lagi untuk menyelesaikannya.
Saya kira itu, saudara, dari saya tadi sama Kementerian Keuangan.
Saya sebenarnya mau jumpa pers dengan saudara ini bersama Bu Sri Mulyani.
Tapi Bu Sri Mulyani baru mendarat dari Jogja.
Saya baru menjabat dari.
saya baru mendarat dari jogja saya baru menjabat dari denpasar
Sementara besok lusa saya sudah harus ke Australia lagi.
Sudah disepakati bersama Pak Wamen saja.
Bahwa kita membangun komitmen hari ini.
Oke, saya kira itu penjelasan saya.
Makasih Pak Menko.
Teman-teman media yang saya hormati.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pada sore hari ini saya bersama Pak Sekjen, Pak Irjen.
Mendapat kesempatan memberikan update kepada Pak Menko Polhukam.
Terkait beberapa pemberitaan yang terakhir.
Dan saya rasa ini adalah dengan diskusi yang barusan dilakukan.
Kita mereaffirm komitmen bersama bahwa di Kementerian Keuangan.
Kami akan terus berkomitmen untuk menjaga integritas.
Menjaga integritas seluruh pegawai kita dalam hubungannya dengan administrasi kepegawaian.
Artinya apa? Ya harus disiplin pegawai.
Disiplin pegawai harus ditegakkan, kemudian integritas kita tegakkan terus.
Teman-teman sekalian yang terkait dengan integritas ini.
Titik masuk salah satunya adalah laporan harta.
Bahwa seluruh pegawai Kementerian Keuangan wajib melaporkan hartanya.
Di dalam sistem KPK maupun sistem internal Kementerian Keuangan.
Ini jalan masuk kita.
Sehingga ketika kemarin kita menemukan satu laporan.
Laporan kasus situasi yang berkembang.
Itu yang pertama kita telusuri dan kemudian kita buka satu persatu.
Teman-teman, yang terkait dengan pencucian uang menjadi satu bentuk.
Yang tentu tindak lanjutnya perlu ditangani oleh aparat penegak hukum.
Dan kalau untuk kasus yang kemarin.
Ternyata ada keluarga yang memiliki perusahaan.
Ada keluarga yang memiliki.
Harta-harta lain yang tidak dilaporkan.
Yang terkait sama perusahaan, ya kita buka pajaknya.
Dan itu yang kemudian sekarang berkembang.
Sehingga laporan-laporan pajaknya menjadi jalan masuk juga berikutnya.
Terkait dengan laporan dari PPATK.
Saya bisa sampaikan bahwa Kementerian Keuangan dengan PPATK itu memiliki
Dua stream kerjasama.
Stream yang pertama adalah kita selalu meminta kepada PPATK.
Untuk memberitahu kita untuk individu-individu pegawai.
Yang memang sedang mau promosi, akan mutasi.
Ada laporan, ada dugaan fraud, kita minta informasi kepada PPATK.
Dan ini bentuk kerjasama yang luar biasa yang memang sudah dilakukan.
Secara terus-menerus dengan PPATK dari tahun 2007.
Sejak tahun 2007 sampai dengan sekarang ada 266 pertukaran laporan.
Yang disampaikan PPATK kepada kami.
Maupun yang diminta oleh Kementerian Keuangan kepada PPATK.
Selain stream pertama itu, yang nanti biasanya itu rinci sekali.
Transaksi dan juga analisis.
Selain itu, kita juga memiliki stream di mana.
Direktorat Jenderal Pajak dan Direktorat Jenderal Bea Cukai.
Juga memiliki koneksi dan kerjasama langsung dengan PPATK.
Dalam rangka optimalisasi pengamanan dan memastikan hak dari penerimaan.
Negara. Nah, ini biasanya adalah terkait dengan wajib pajak, wajib bayar,
Atau pihak-pihak yang seyogianya membayar pajak.
Membayar bea penerimaan kepabeanan kepada negara.
Dan ini tadi yang disampaikan oleh Pak Menko.
Dari data yang kita miliki sekarang.
Kementerian Keuangan melalui kerjasama ini telah dapat merecover.
Meminta kembali pembayaran sebesar Rp7,08 triliun.
Tentu ini adalah bentuk dari kita menegakkan aturan.
Melalui pemeriksaan kepabeanan dan juga pemeriksaan pajak.
Kerjasama ini juga kami apresiasi dengan PPATK dan tentu akan kita lanjutkan.
Concern dari Pak Menko mengenai tadi tindak pidana pencucian uang.
Kami dari Kementerian Keuangan akan sekali lagi memberikan komitmen.
Dan tentu kami akan membuka penuh kerjasama kalau untuk upaya.
Mengejar tindak pidana pencucian uang ini.
Kita perlu lakukan lagi pemeriksaan-pemeriksaan perpajakan maupun pemeriksaan kepabeanan.
Diperlukan bukan hanya kepada individu pegawai.
Tapi juga kepada seluruh wajib pajak maupun wajib bayar di Indonesia.
Demikian mungkin beberapa hal tambahan dari kami. Terima kasih, Pak Menko.
Oke, makasih Pak. Tidak ada pertanyaan, cukup.
Ya, itu tadi kita simak bersama jalannya konferensi pers yang disampaikan oleh Menko Polhukam Mahfud MD.
Beserta Wakil Menteri Keuangan Suahasil Nazara.
Dalam pernyataan pertama Menko Polhukam Mahfud MD menyampaikan.
Terkait dengan informasi yang beberapa hari belakangan beredar.
Terkait dengan korupsi yang ada di Kementerian Keuangan sebesar 300 triliun rupiah.
Bukan hal tersebut, artinya bukan korupsi.
Melainkan tetapi pencucian uang, dan saat ini tengah dilakukan penyelidikan lebih lanjut terkait dengan kasus ini.
Mahfud MD juga menekankan akan memberikan waktu kurang lebih dari satu bulan.
Untuk melihat bagaimana perkembangan proses penyelidikan tersebut.
Dan juga disampaikan oleh Wakil Menteri Keuangan bahwa.
Sampai dengan saat ini Kementerian Keuangan tetap akan berkomitmen untuk menjaga integritas.
Di mana seluruh pegawai dari Kementerian Keuangan diwajibkan untuk menyampaikan.
Dan juga melaporkan harta. Kementerian Keuangan juga bekerja sama dengan PPATK.
Dalam hal atau terkait dengan transaksi keuangan pegawai.
Itu tadi jalannya konferensi pers dari Menko Polhukam dan juga Wakil Menteri Keuangan.